Siti Rumenda Harahap, perempuan berusia 99 tahun ini
menjadi lansia tertua yang menerima vaksin COVID-19.
Siti divaksin pada Jumat, 26 Februari lalu di Puskesmas Cilandak, Jakarta Selatan.
Saat ke puskesmas, Siti diantar oleh anaknya, Arnold Harahap.
Seperti peserta lainnya, Siti Rumenda harus mengikuti prosedur vaksin secara bertahap.
Mulai dari pendaftaran, pengecekan tensi darah, dan screening.
Setelah lolos semua tahapan, Siti divaksin di lengan kirinya.
Keluarga Siti mengatakan sejauh ini Siti tidak merasakan adanya gangguan dan keluhan.
Kondisi ibu saya setelah vaksinasi sangat baik.
Tidak ada keluhan lah.
Hanya tidurnya sedikit lebih lama dari biasa satu hari setelah vaksinasi.
Dan kemudian kembali normal seperti biasanya.
Saya berharap untuk vaksinasi kedua juga demikian.
Dan tentunya setelah vaksinasi kedua akan timbul antibodi sebagaimana yang diharapkan.
Dan tentu saya akan lakukan pemeriksaan setelah vaksinasi yang kedua.
Menurut dokter Puskesmas Kecamatan Cilandak, Deborah Indah Angelia, tidak semua lansia bisa divaksin.
Para lansia harus di-screening secara ketat.
Biasanya kita lakukan screening dulu, mulai dari cek tekanan darah, cek gula darah sewaktu, kolesterol.
Juga kita screening tanya jawab dengan dokter.
Ya, umumnya yang biasanya membuat gagal itu bila tensi melebihi 180/110.
Gula darah yang melebihi normal tetapi tidak pengobatan teratur.
Lalu bila dia dalam kuesioner, dalam screening itu ada yang hasilnya lebih dari 3 untuk kuesioner rapuhnya.
Pada umumnya vaksinasi bagi lansia dan masyarakat yang usia produktif ya 18 sampai 59 tahun pada dasarnya sama.
Namun yang berbeda adalah kuesioner yang lebih screening yang lebih terinci.
Yaitu kita menanyakan tentang kuesioner rapuh.
Di mana kita menanyakan apakah para lansia bisa menaiki 10 anak tangga, baik dengan atau tanpa bantuan.
Lalu apakah dia memiliki 5 dari 11 penyakit komorbid.
Apakah dia memiliki keluhan cepat lelah selama 1 bulan terakhir?
Apakah dia ada kesulitan dalam berjalan 100 sampai 200 meter?
Sebelumnya, seperti
Dikutip dari detik.com, Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin menyatakan bahwa Siti Rumenda Harahap menjadi perempuan tertua di Indonesia yang menerima vaksin COVID-19.
Jimmy Chandra, Edwin Arman, Jakarta.